Terus Benny udah bikin mama naik darah.
Berbuat apa, Ma? Semuanya juga udah aku lakuin. Aku udah nurutin semua maunya Mama.
Mama juga lagi mikir buat apa ya? Buat apa yang bikin dia kesel juga? Biar dia tahu rasa.
Mama juga gak rela anak mama diginiin terus. Tunggu, mama panas. Be ini keterlaluan banget.
Hubungan saya dengan istri saya Adriana. Dan saya minta maaf karena saya sudah merepotkan Devara.
Iya, nggak apa-apa, Mas. Kurang lebih.
Saya ngerti kok kondisi keluarga dari Mas.
Ya, untung aja Cindy pinter banget. Dia bisa membuat Adriana dan Alec keluar dari restoran tanpa harus membuat malu saya di depan kolega-kolega saya.
Lewat sini aja, Om.
Ya kalau gitu Cindy sama Tante Farah langsung pamit pulang aja ya Om, Re.
Ya, Cindy, aku mengucapin terima kasih banyak ya atas segala bantuan kamu dan juga Devara.
Makasih banyak ya.
Yaudah kalau gitu gue pulang duluan ya, Re.
om pulang dulu ya
Papi mukanya seneng banget nih.
Papi senang karena acaranya berjalan dengan baik.
Cantik gak, Pi?
Yang pasti muda lah ya.
Dan satu hal yang papi suka.
Bikin papi tenang.
Papi udah gak ada kemungkinan berubah pikiran gitu.
Yang soal Reva jadi model iklan sama Boy.
Kalau kamu masih berpasangan dengan Boy, Papi tetap tidak akan memberikan kamu izin.
Ya tapi Pi, ini kan konsekuensi dari kemenangan Reva di kontes cocok kemarin.
Kalau Reva nggak terima tawaran iklan ini.
Sama aja Reva tuh mengingkari kemenangan Reva waktu itu, Pi.
Lagian juga siapa tahu ini bisa jadi peluang Reva, Pi.
Buat bisa jadi model profesional nanti.
Ya kan Reva juga pengen nyoba pi kerja jadi model iklan.
Bisa dapat duit sendiri.
Terus jadi lebih mandiri.
Reva tuh pengen banget, Pi.
Kamu harus paham.
Kalau orang tua menyuruh kamu atau melarang kamu.
Itu semua demi kebaikan kamu.
Kalau emang papi peduli sama Reva.
Papi harus kasih Reva kesempatan.
Karena kalau Reva nggak coba kan Reva nggak tahu gimana hasilnya nanti, Pi.
Kalau kamu memang bisa jaga diri.
Dan ini juga bisa membuat kamu lebih positif untuk masa depan kamu.
Udah tahu kan?

Umur. Kalau jantungan mama gimana?
Gimana? Ah, berisik deh. Aku tuh kesel banget, Ma. Mama nggak
Mah datang ke sana. Aku.
Reva yang nyamperin aku. Dia.
Bilang kalau lo ngapa-ngapain.
Bilang sama papinya Reva kalau lo itu mantannya Boy. Dia ngomong kayak gitu. Dia berani sama aku kayak begitu. Aku pulang. Takut.
Bikin mama naik darah.
Semuanya juga udah aku lakuin.
Aku udah nurutin semua maunya Mama.
Mama juga lagi mikir buat apa ya?
Buat apa yang bikin dia kesel juga?
Biar dia tahu rasa.
Mama juga gak rela anak mama diginiin terus.
Ini keterlaluan banget.
Ada telepon malam-malam.
Mudah-mudahan dari Tante Farah.
Bukan Tante Farah.
Kamu keterlaluan ya, Be.
Ke tempat meeting kamu.
Ketemu orang penting lagi.
Karena Be udah ajak Adriana.
Dan Adriana sudah menolak.
Ya kamu bujuk Adriana dong.
Untuk ikut sama kamu.
Seperti yang mama bilang ke kamu.
Kamu bener-bener ya gak ngehargain mama.
Be kalau kayak gini.
Be nggak yakin kalau Adriana mau ikut.
Adriana juga datang sambil bawa.
Ya, itu kan sekarang.
Kalau Adriana tuh cuma pengen manas-manas.
Aja namanya juga.
ABG, Adriana kan masih anak-anak, be.
Kamu harusnya yang dewasa dong.
Yang lebih ngerti perasaannya Adriana.
Bukan Adriana ngertiin perasaan kamu.
Eh, kebalik kali.
Kamu keterlaluan ya.
Ibu jangan ikut campur lagi urusan rumah tangga.
Enak rasanya menjadi seorang laki-laki kembali.
Oh, dimatiin.
Lagi.
Bilang pakai nggak usah ngurusin rumah tangga, be.
Rumah tangga Be, rumah tangga anaknya mama juga.
Mama harus buat perhitungan sama dia.
Aku udah capek.
Udahlah, mah.
Gak usah dipikirin, biarin aja terserah.
Udah lah, Ma, gini aja, Ma.
Adriana akan terus menerus manas manasin Be.
Bikin bersah.
Dan Adriana akan pastikan.
Be akan bertukut lutut sama Adriana.
Dan Mas B akan mohon-mohon sama Adriana untuk balikan lagi sama Adriana.
Kalau enggak sebelum itu juga udah mama labrak sekalian.
Gak kayak laki.
Itu si Dado tuh.
Yaudah kita siap-siap.
Gak usah, Tan.
Ini biar jadi urusan gue sama bocin.
Yang lain cabut.
Lagian juga dia sendirian.
Yaudah, yuk. Cabut, men.
Apa-apa nih?
Hajar.
maksudnya apaan nih
Itu kayak temennya Mondi.
Lo semua tunggu sini ya.
Biar semuanya gue yang ngatasin.